Pertumbuhan ekonomi dan inflasi selalu menjadi dasar penghitungan upah buruh di tiap daerah.
Tentu saja upah di tiap kabupaten kota, provinsi berbeda-beda.
Setiap 1 Mei di Hari Buruh Internasional atau May Day,
Kesejahteraan dan pengupahan akan menjadi inti dari tuntutan para buruh.
Aturan upah mau direvisi, untung atau buntung.
Baik pengusaha maupun serikat buruh akan kami bahas dalam segmen Newsroom Talks berikut ini.
Dan sudah bergabung bersama kami Ketua Bidang Ketenagakerjaan Asosiasi Pengusaha Indonesia.
Apindo Haryanto dan juga Presiden Konfederasi Serikat Buruh Sejahtera Indonesia KSBSI Mudofir Kamit.
Pak Mudofir dan Pak Haryanto, terima kasih Pak atas waktunya di CNN Indonesia.
Saya mau ke Apindo dulu.
Pak Haryanto, Pak Jokowi merencanakan akan merevisi PP nomor 78 tahun 2000.
Dan tentunya ini akan menguntungkan bagi buruh.
Kalau menurut para pengamat, apakah para pengusaha setuju atau tidak setuju dengan revisi yang akan diadakan ini?
Begini, mengenai PP 78 itu memang di PP-nya sendiri untuk 5 tahun akan ada review ya gitu.
Nah, PP 78 sendiri sebetulnya saat ini beberapa sektor usaha itu juga sangat berat mengikuti PP 78.
Sudah sangat berat ya.
Karena dengan rumus yang seperti ini.
Indonesia ini hanya di dunia hanya dua negara yang mengacu pada rumus full penuh seperti ini.
Inflasi plus GDP itu sangat berat.
Karena biasanya di negara negara lain itu kan kenaikannya pemerintah itu menentukan upah minimum saja.
Itu dari inflasi selebihnya dibicarakan secara bipartit per sektor dengan.
Mungkin bisa saya perjelas nih Pak Haryanto ya.
Kalau rumus yang dipakai kita kan UMP berjalan, kemudian ditambah dengan UMP berjalan.
Yang dikalikan dengan besaran kenaikan inflasi dan juga pertumbuhan ekonomi.
Sedangkan pertumbuhan ekonomi itu kan terdiri dari berbagai macam faktor sebetulnya.
Maka itu sebetulnya yang paling ideal memang kenaikan itu upah minimum ditentukan oleh pemerintah sebagai penjaga keadilan.
Nah, selebihnya itu pengusaha dan serikat pekerja itu bisa berunding.
Jadi sebetulnya ini peningkatan sosial dialog juga.
Karena kalau itu semua diatur oleh pemerintah seperti sekarang.
Pengusaha dan pekerja itu tidak pernah bisa maju matang dalam bernegosiasi.
Mereka hanya dipertemukan saat-saat di mana mereka harus demo, pengusahanya bertahan.
Nah, itu selama 15 tahun ini kita seperti ini, maka itu kita sudah ketinggalan.
Pak Haryanto sama Pak Mudofir sendiri sebelumnya sudah kenal belum nih?
Tanpa ada pemerintah ini kan baru bipartit begitu ya.
Iya, jadi saya kira sebetulnya memang kita sudah studi juga ya ke Thailand, Jepang dan sebagainya.
Di sana di negara itu pemerintah ya, kita ambil contoh Jepang yang paling negara sudah banyak investasi di sini dan culture-nya cocok dengan kita gitu ya.
Itu di sana itu sangat tiap tahun ada perhitungan perhitungan untuk sektor sektor yang mana, yang mundur, yang maju, sehingga.
Dan setiap perusahaan kan tidak semuanya untung.
Maka
besarannya tidak sama juga
Juga dengan pertumbuhan ekonomi begitu ya.
Dengan kenaikan yang rata-rata sekarang 8 sampai 9% tiap tahun.
Itu kalau 5 tahun kenaikannya udah 1,5 kali dari.
sangat berat bagi pengusaha pada dasarnya
Sedangkan produktivitas dan sebagainya kenaikannya apakah melebihi itu?
Nah, itu yang membuat kita sekarang itu ketinggalan bersama dengan negara tetangga kita Vietnam yang 10 tahun lalu di bawah kita, sekarang udah melompati kita jauh.
Pak Mudofir, ini kalau dari pengusaha menganggap mungkin revisinya.
Sekarang saja sudah berat Pak ya, apalagi direvisi untuk kemudian lebih besar lagi besaran kenaikannya makin memberatkan.
Kalau dari pihak buruh sendiri menilainya seperti apa?
Kalau dari serikat buruh kan yang mempersoalkan masalah PP 78 itu lebih ke bagaimana peran serta serikat buruh dalam hal penentuan UMP.
Undang-Undang 13 kan mengatur itu.
Tapi setelah PP ada kan kita nggak ada.
jadi buruh sebenarnya mau ikut campur
iya jadi buruh sebenarnya mau ikut campur
Tidak dengan formulasi penentuan UMP-nya?
Ya kalau namanya UMP memang perlu diatur.
Umpamanya upah minimum.
Itu harus ada.
Biar nggak ada istilahnya fleksibilitas upah bebas begitu aja.
Harus ada UMP.
Tiap negara ada.
Nah, persoalannya sekarang adalah bahwa UMP, penetapan UMP sekarang adalah menurut serikat buruh yang di perbincangan itu.
Karena tidak adanya keterlibatan serikat buruh dalam penentuan UMP.
Ini jadi persoalan.
Saya kira bukan masalah besarnya.
Kalau masalah besarannya kita bisa disepakati sebenarnya.
Padahal setuju tidak setujunya belum tentu tidak setuju juga ya.
Artinya kami dari Serikat Buruh sebenarnya juga tidak mau menginginkan upah yang tinggi lalu perusahaannya tutup.
Masa selama ini tidak pernah diundang, Pak?
Itulah karena sistem pengupahan sekarang tidak ada lagi perundingan, yang terjadi kan itu tadi.
Penetapannya UMP yang lama ditambah inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Jadi itu udah pasti.
Jadi nggak ada perundingan jadinya.
Itu yang penentuan itu.
Kalau Pak Jokowi mengatakan akan merevisi.
Apakah kemudian dari serikat buruh dan juga pengusaha sudah dapat katakanlah undangannya begitu untuk berunding bersama dengan pemerintah?
Saya kira kemarin kami juga diundang oleh Presiden di Istana Bogor, termasuk juga ada beberapa lima kebetulan yang bisa hadir.
Artinya kita mengapresiasi ya.
Apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi bahwa membuka untuk merevisi PP 78.
Saya kira nantinya revisinya tentunya akan kita diskusikan secara bersama-sama baik dengan Apindo dan pemerintah saya kira untuk ke depan bagaimana sisinya.
Karena bagaimanapun juga ukuran kesejahteraan kan bukan hanya upah aja sebenarnya kalau dari buruh.
Ini salah satu lah kejahatan untuk.
Pak Haryanto, kalau misalnya Apindo atau pengusaha begitu ya,
Perwakilannya diundang untuk menghadiri perundingan ini.
Apa yang kira-kira akan disampaikan?
Kita akan mengusulkan kalau bisa upah itu.
Keterlibatan pemerintah itu hanya sampai penetapan upah minimum.
Selebihnya biarkan serikat pekerja yang sektor tersebut berunding dengan pengusaha di pengusahanya.
Atau bipartit di level perusahaan juga lebih bagus kalau.
Berarti nanti upah minimumnya ada bermacam.
Gitu Pak untuk tiap industri.
Upah minimum itu bisa ditetapkan oleh pusat.
Berdasarkan inflasi daerah provinsi bisa juga.
Jadi tidak ada pertumbuhan ekonomi?
Hanya inflasi saja.
Karena pertumbuhan ekonomi itu sendiri.
Itu kan pertumbuhan ekonomi itu kan produktivitasnya dari berbagai macam faktor.
Bukan hanya dari industri saja.
Ada dari government spending, dari investasi dan sebagainya kan.
Jadi biarkan nantinya itu kalau memang yang bisnisnya bagus.
Otomatis upahnya bisa lebih tinggi dari PP 78.
Tapi kalau yang sedang terseok-seok, kenaikannya mungkin ya mungkin upah minimum mereka berunding kan dengan.
Berarti kalau menurut formulasi seperti itu hanya UMP berjalan plus UMP berjalan dikali dengan inflasi begitu Pak ya?
Iya, itu.
Kemudian baru nanti pertumbuhan ekonominya disesuaikan tiap daerah.
Bukan, bukan begitu.
Jadi inflasi itu menjadi dasar dari penetapan.
Untuk upah minimum di tiap daerah.
Tapi kan formulasinya nanti dikali dengan UMP berjalan kan Pak?
UMP berjalan ditambah dengan UMP berjalan dikali dengan inflasi begitu kan?
Bukan 8 sampai 10%. Tapi setelah itu kan ada perundingan.
Nah, yang sisanya ini kemudian baru dirundingkan.
Ini kalau sekarang.
Kalau sekarang dengan dipatok 5.
Itu kan usaha yang bagus.
Usaha yang besar dan usaha yang sedang terpuruk.
Juga harus menerima itu.
Itu yang akhirnya yang tutup juga banyak nanti.
Jadi kita tidak menyesuaikan dengan keadaan gitu.
Nah, ini industri, terutama industri yang orientasinya ekspor dan sebagainya itu.
Nggak akan bisa bersaing kalau seperti.
Kira-kira cukup adil tidak bisa diterima tidak oleh para buruh?
Kalau formulasinya seperti yang
Pak Haryanto katakan, Pak Mudofir?
Saya kira sebenarnya PP 78 kan keberanian pemerintah mengeluarkan PP 78 sebenarnya.
Karena amanat Undang-Undang 13 juga gitu kan.
Lah ini persoalannya bahwa sistem pengupahan itu kita sepakat.
Bahwa ini belum sempurna.
Kita memang perlu ada sistem pengupahan yang lebih ideal ke depan.
Untuk segera kita diskusikan bersama.
Umpamanya kalau UMP.
UMP itu kan upah minimum ini.
Upah minimum artinya bahwa ini diperuntukkan untuk yang lajang.
Nah, negara di sini harus hadir.
Jadi inilah pentingnya negara harus hadir.
Umpamanya contoh adanya sistem jaminan sosial yang lebih baik nanti ke depan.
Lalu pemerintah menyediakan umpamanya pelayanan rumah murah kepada buruh.
Lalu adanya transportasi yang memadai yang murah nanti ke depan.
Lah ke depan umpamanya apalagi Pak Jokowi sudah mengeluarkan kartu apa.
Saya kira ini menjadi pembagian tujuannya ke depan juga.
Banyak hal yang nanti bisa kita diskusikan.
Oke, Pak Mudofir dan Pak Haryanto, kita masih sambung lagi perbincangannya.
Tapi setelah jeda berikut jangan ke mana-mana.
Dialog Newsroom Talks akan kami lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Terima kasih Anda masih bersama kami dan kita lanjutkan kembali dialog bersama dua narasumber.
Haryanto, Ketua Bidang Ketenagakerjaan Apindo, dan juga Mudofir Kamid, Presiden Konfederasi Serikat Buruh Sejahtera Indonesia KSBSI.
Pak Haryanto, saya mau tanya lagi nih tadi.
Tiga pihak kan yang selayaknya diajak berunding untuk menentukan upah buruh ini.
Tapi dari ketiga pihak ini faktor pemerintahnya sendiri kan ada berlapis-lapis itu, Pak.
Menurut Bapak idealnya siapa yang harusnya menentukan?
Apakah benar lapisan-lapisan ini diperlukan?
Sebetulnya sekarang itu upah minimum.
Itu kan sebenarnya ditentukan dengan kalau Undang-Undang 13 itu kan ditentukan dengan mereview setiap kali ada KHL review.
Lalu ada Dewan Pengupahan Daerah berunding menetapkan.
Cuman itu juga dirasa menjadi ajang politisasi kalau lagi ada pilkada dan sebagainya.
Karena bupati atau wali kota yang ingin terpilih menjanjikannya upah tinggi.
Dia nggak mikir dampaknya pekerja di situ.
Nah, maka itu pemerintah menetapkan sistem pengupahan yang sifatnya itu adalah darurat.
Yaitu PP 78 untuk supaya menenangkan semua pihak.
Kenaikan pasti, pengusaha juga bisa memprediksi kenaikannya dengan pasti.
Nah, cuman setelah ini jalan ternyata juga tidak menimbulkan suatu kepuasan kepada kedua pihak kan.
Baik pengusaha maupun pekerjanya juga tidak bisa tumbuh karena sistem ini.
Jadi sistem pengupahan ini memang harus dirubah.
Dirubah supaya kita itu.
Paling tidak itu bisa berkompetisi dengan negara negara lain.
Sehingga penyerapan tenaga kerja banyak, ekspor kita naik, sehingga devisa kita besar.
Sehingga semua bisa ikut menikmati pertumbuhan ekonomi ini.
Nah, Pak Mudofir, dari PP nomor 78 yang katanya sifatnya darurat itu ya Pak ya.
Tadi dibuat untuk sebagai respon dari situasi pada saat itu kan.
Dari buruh sendiri melihat PP 78 ini sebenarnya seperti apa?
Apakah memang harus digunakan sebagai tanggap darurat saja atau bisa sebenarnya?
Ya memang dulu istilah.
Serikat buruh menolak kan soalannya tidak ada keterlibatan serikat buruh.
Ya namanya PP ini juga ada positifnya juga.
Umpamanya dengan PP 78 itu ada kepastian kenaikan upah tiap tahun.
Udah pasti itu naik gitu kan.
Nah, kalau dulu kan umpamanya di Jakarta naiknya tinggi, lalu di daerah-daerah tertentu yang serikat buruhnya nggak kuat, kenaikannya rendah sekali.
Lah, yang terjadi sekarang kemarin juga UMP naik, tapi kenyataan implementasi di lapangan kan nggak juga.
Artinya ini kan mendingan kita bicara ke depan bagaimana sistem pengupahan yang lebih baik, artinya tidak merugikan pengusaha.
Tapi juga ada keuntungan juga ke buruh gitu loh.
Kalau UMP kan upah minimum itu.
Nah, di sinilah perlunya negara hadir.
Makanya sistem jaminan yang baik.
Lalu pemerintah menyediakan rumah yang murah terhadap buruh.
Lalu ada sarana transportasi yang murah.
Lalu pendidikan yang lebih murah ke depan itu kan.
Ada beberapa hal negara hadir di situ.
Kita menginginkan bagaimana ini yang bekerja lebih dari satu tahun.
Saya kira ini harus arahnya ke sono.
Jadi nanti mungkin ke depan akan ada sistem pengupahan ya, upah minimum dan upah layak untuk.
Yang layak itu maksudnya KKL itu Pak ya?
Setelah satu tahun ke atas, yang punya skill, masa kerja.
Kira skemanya seperti apa sudah terbayangkan tidak oleh Serikat Buruh?
Kita udah punya bayangan itu saya kira.
Tinggal bagaimana kita mendiskusikan.
Secara bersama-sama antara serikat buruh dengan pengusaha.
Nah, formulasinya Pak kalau bisa di share sekarang mungkin yang ada seperti apa?
Ya kalau contoh-contoh sistem pengupahan kemarin kan rumahnya ada komponen upah yang harus dimasukkan nanti kan sebagai bahan untuk menentukan upah minimum itu tadi.
Nah, di beberapa negara Eropa kayak di Belanda, UMP, saya pernah bertemu dengan pekerja Indonesia kebetulan di Belanda.
UMP di bulan saya juga nggak mencukupi kalau lajang sebenarnya.
Tapi negara hadir, umamanya negara hadir, umamanya untuk sewa rumah, ada subsidi dari pemerintah.
Lah diperlukan kehadiran negara di situ.
Makanya kemarin Pak Presiden sepakat bahwa umpamanya di setiap kawasan industri nanti terintegrasi ada semacam tanah untuk penyediaan rumah sewa.
Rusunawa untuk bekerja buruh dan lain sebagainya.
Termasuk sekarang udah buka desk, nanti besok ke Polda juga ada.
Saya kira nanti ke depan akan ada.
Nah Pak, kalau untuk lajang begitu kan UMP berjalan ditambah dengan pertumbuhan ekonomi dan juga inflasi itu untuk lajang.
Dan katanya tadi Pak Mudofir itu juga kadang tidak mencukupi.
Nah, kalau mempertimbangkan masalah KKL ini kemudian harus ditambah berapa persen lagi dari situ?
Ya kalau ukuran berapa persennya nanti bisa didiskusikan berdasarkan komponen. Kalau dari Usulan.
kalau dari usulan dari serikat buruh sendiri maunya seperti apa
ya kalau ke depan ada sistem
Kalau ke

Sistem yang baru kita tidak bisa menyatakan harus berapa persen.
Kecuali kalau sistem yang sekarang umpamanya belum cukup nih.
Paling tidak minimal 15% banyak kenaikan.
Tapi kan nggak mungkin juga.
Tadi Pak Haryanto katakan sekarang saja sudah berat nih, apalagi kalau nanti naik 15% nih Pak.
Jadi begini, memang ya masalah upah itu kan sepertinya sudah menjadi satu isu yang cukup lama.
Yang sepertinya tuh sudah cukup ruwet ya masalah upah ini karena ada salah kaprah yang dari awal itu.
Sebetulnya upah minimum ditetapkan oleh pemerintah.
Selebihnya itu kan setiap industri itu menaikkan sesuai dengan pertumbuhan industri tersebut.
Misalkan otomotif, oh sedang bagus.
Oh, dia menaikkan malah bisa melebihi itu.
Melebihi dari PP ini mungkin bisa.
Tapi ada sektor komponennya yang ternyata walaupun sama otomotif, komponennya itu tier di lapisan ketiga, keempat subvendornya nggak bisa.
Berarti dia kenaikannya mungkin harus tidak seperti PP.
78 kan. Jadi dengan PP 78 ini kan menstandarisasi semua gitu kan.
Nah, setelah dievaluasi ternyata industri juga banyak yang terpuruk.
Nah, apakah industri-industri yang terpuruk itu, Pak, katakanlah suatu perusahaan yang merugi begitu tahun ini.
Apakah perusahaan tersebut kemudian berhak untuk tidak menaikkan UMP-nya?
Oh, sebetulnya itu ada sih boleh melakukan penundaan.
Bolehkah seperti itu?
Tapi itu sekarang sudah diputus, direview oleh MK bahwa itu menjadi hutang juga.
Jadi kalau dulu boleh kan, sekarang ada judicial review oleh serikat pekerja dan itu diputuskan MK itu menjadi hutang.
Jadi percuma juga.
Kita mau cari solusi kan bahwa persoalan buruh bukan hanya upah aja.
Saya kira ke depan rumahnya dengan revolusi 4.0 itu kita harus hadapi juga.
Kita tidak bisa menghindari itu juga.
Ya nanti kita sepakat dengan serikat buruh, dengan pengusaha, saya kira mendiskusikan sisi pengupahan ke depan.
Tentunya dengan basis UMP lajang.
Nah, sementara sekarang kemarin yang berlaku kan UMP berlaku juga untuk yang sudah berkeluarga.
Bahkan UMP berlaku yang masa kerjanya bisa 5 tahun lebih.
Karena setiap UMP ditentukan, maka orang itu upahnya ya UMP terus itu.
Jadi nggak ada kenaikan tiap tahunnya.
Kita menginginkan UMP menjadi diputuskan oleh pemerintah, nanti negara di situ hadir kekurangannya.
Lah, di sini ada upah layak.
Umpamanya orang yang bekerja lebih dari 1 tahun bagaimana?
Orang yang sudah berkeluarga bagaimana?
Berarti kompleksitasnya masih banyak yang.
Bisa dibahas ya.
Kalau sekarang UMP berlaku untuk semua sektor.
Contoh, UMP berlaku untuk perusahaan kecil juga UMP.
Lalu UMP ini upah minimum itu berlaku untuk perusahaan yang besar juga.
Ini kan nggak fair juga.
Saya kira ke depan harus lebih.
Umpamanya apakah nanti per sektor upah UMP-nya.
Saya kira kita diskusikan bersama nanti.
biar ada jalan solusi
May Day kira-kira apa yang akan disuarakan oleh para buruh nih, Pak?
Kan sudah jadi momen tahunan ya.
Ya, memang ada beberapa isu buruh yang disampaikan.
Umpamanya kalau tiap serikat kadang-kadang beda.
Makanya kalau KSBC ada beberapa isu yang sudah sampaikan sebenarnya ke Pak Presiden kemarin.
Termasuk mensiasati umpamanya adanya peradilan hubungan industrial di kawasan industri harus diadakan ke depan.
Karena antisipasi umpamanya kayak buruh di Bogor.
Itu kalau seandainya mau sidang PHK harus ke Bandung.
Ini kan jauh nih, transportnya kan banyak.
Ini kalau bisa ada di Bekasi atau Karawang.
Ada beberapa isu-isu lain.
Bagaimana ke depan keterlibatan serikat buruh ke depan terkait masalah revolusi industri 4.0 itu tadi kan.
Karena bagaimanapun juga nanti nggak bisa hindari itu.
Kita akan hadapi, tentunya harus ada solusi-solusi yang harus kita hadapi ke depan terkait masalah revolusi. Nah, balik ke inti.
Dari inti dari topik diskusi kita sore ini.
Bahwa revisi PP nomor 78 tahun 2015 ini menguntungkan atau malah merugikan?
Kalau buat pengusaha, singkat saja Pak.
Ya, tergantung revisi.
Harusnya revisi ini menjadi momentum untuk kita melihat Indonesia yang lebih maju ke depan.
Karena Presiden Jokowi sendiri menginginkan peningkatan penyerapan tenaga kerja yang formal.
Nggak semua orang kita ke informal semua.
Nanti semua orang jadi pengemudi Gojek misalkan.
Berarti mungkin pertanyaannya saya revisi dulu nih Pak.
Bukannya menguntungkan atau tidak.
Tapi perlukah adanya revisi terhadap PP nomor 78 tahun 2015 ini?
Oh ya, kalau saya kira dari pengusaha maupun dari pekerja menginginkan ada revisi.
Nah, ini yang harus kita rundingkan.
Dan perundingan ini menurut saya kita seperti tadi Mas Mudofir bilang bahwa kalau perlu upah itu dibuat per sektor.
Seperti sektor yang karyawannya banyak, puluhan ribu.
Disamakan dengan yang 100-200 orang.
Ya, yang puluhan ribu pasti nggak kuat.
Padahal yang puluhan ribu ini meng-create devisa besar.
Maka itu kita harus benar benar menurut saya ini momentum bagus untuk mencari satu titik temu tentang pengupahan ini.
Dan saya yakin para teman-teman serikat pekerja juga sekarang ini juga menginginkan.
Satu upah yang fair, ideal, adil untuk semua sehingga perusahaan juga tidak banyak yang tutup.
Pemilu juga sudah selesai nih Pak ya.
Momennya berarti ini sebaiknya revisi ini dibuat supaya permanen, tidak ada perubahan-perubahan lagi nantinya.
Jadi melibatkan buruh juga dan juga pengusaha juga.
Sebetulnya revisinya juga cuma upah.
Seperti Pak Mudofir bilang, upah itu hanya salah satu komponen.
Karena kesejahteraan yang lain itu negara memang harus hadir.
Kalau semua dibebankan pengusaha, wah berat.
Karena pengusaha kan juga harus membayar pajak, biaya-biaya lain gitu.
Jadi memang harus ada satu sinergitas di mana negara hadir di saat yang krusial.
Yang di mana pengusaha maupun pekerja tidak bisa.
Misalkan memberikan subsidi perumahan, subsidi transport, menetapkan upah minimum.
Itu negara hadir.
Tapi kalau sudah antara pekerja dengan perusahaan di tempat dia bekerja.
Nah, itu yang salah.
Karena negara nggak tahu.
Karena negara tidak tahu nih industri ini bagaimana.
Yang tahu pekerjanya kan.
Pekerjanya lebih tahu karena dia tiap hari datang sampai sore dia tahu nih.
Pengusaha ini sedang, industri ini sedang baik atau tidak.
Lalu ada PKB, perundingan PKB itu tiap 2 tahun.
Nah, kita juga lagi menggalakkan supaya PKB ini makin banyak.
Karena jumlah PKB dibanding jumlah apa?
Serikat pekerja di perusahaan itu juga masih sangat rendah.
Kita tunggu sama-sama nih Pak ya, bagaimana revisi PP 78 tahun 2015-nya.
Dan mudah-mudahan dari pengusaha dan juga dari buruh kedua-duanya.
Harapannya sama-sama diuntungkan. Sama-sama.
Sama-sama untuk Indonesia lah.
Terima kasih Pak Haryanto dan juga Pak Mudofir atas.
Selamat Hari Buruh.
Selamat Hari Buruh Internasional.
Masih aja.
Terkait masalah adanya isu bahwa
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
berarti itu bukan rusuh
Saya kira nggak ada itu.
Kami sudah 5 tahun ya terbukti serikat buruh selalu melakukan aksi dengan damai.
Saya kira kita tetap tenang, aman untuk May Day besok.
Terima kasih Pak Mudofir dan Pak Haryanto sekali.
Itu tadi bincang-bincang kami dengan Ketua Bidang Ketenagakerjaan Asosiasi Pengusaha Indonesia.
Dan juga Presiden Konfederasi Serikat.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak

Berguna bagi Anda.
Kami akan kembali dengan informasi lainnya.
Tetaplah bersama kami.